Tim peneliti Pusat Penelitian Flu Burung Universitas Airlangga Surabaya mengklaim berhasil menemukan formula dasar vaksin virus Zika.
Meski tim peneliti sudah siap memproduksi massal vaksin virus yang tengah mewabah di Singapura ini, sampai kini belum ada respon dari pemerintah.
Sejumlah tim peneliti dari Avian Influenza Research Center atau AERC Universitas Airlangga, Surabaya sibuk memindahkan prototipe vaksin untuk mencegah penularan virus Zika.
Vaksin ini diklaim dapat mematikan virus Zika.
Tim peneliti membuat vaksin dari campuran dua virus yang berbahaya, yakni virus influenza dan virus Zika dengan tambahan beberapa penawar antivirus.
Setelah diuji di laboratorium, ternyata virus Zika langsung mati.
Ketua tim penelitian Khairul Anwar Nidom menyimpulkan virus Zika tidak berbahaya dan juga tidak mematikan.
Mikrosefali juga nanti. Zika juga kita lakukan penelitian-penelitian mendalam terhadap vaksin Zika dengan secara membuat konstruksi dasar sehingga nanti tinggal tunggu pemerintah, kalau pemerintah memang mengizinkan membuat vaksin Zika, kami siap. Jadi oleh karena itu tinggal tergantung pada pemerintah mengambil keputusan vaksinasi atau tidak. Meski tim sudah berhasil
Menemukan konstruksi dasar vaksin virus Zika hingga saat ini.
Masih belum ada respon dari pemerintah pusat untuk bekerja sama maupun memproduksi vaksin ini secara massal.